Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Banyak masyarakat di Aceh Tenggara yang enggan untuk divaksin.
Sehingga mengakibatkan banyak dosis vaksin tersisa dan akhirnya harus dibuang.
Sedikitnya 1.812 dosis vaksin jenis Sinovac di Kabupaten Aceh Tenggara, Aceh.
Akhirnya terbuang begitu saja karena tak digunakan untuk vaksinasi.
Hal ini terjadi karena warga yang akan divaksin jumlahnya tidak sesuai.
Dengan dosis vaksin dalam setiap vialnya.
Akibatnya vaksin yang tersisa harus dibuang karena sudah melewati masa pakai vaksin.
Koordinator vaksinasi massal Aceh, Iman Murahman menyebutkan.
Faktor kabar bohong menjadi penyebab utama warga enggan divaksin.
Selain itu, warga juga merasa tidak mendapatkan bukti nyata akan manfaat dari vaksinasi.
Di awal fase vaksinasi, sangat sedikit warga yang bersedia divaksin.
Sehingga petugas vaksinator harus mendisposal dosis yang tersisa.
Dari angka wasted rate yang ditetapkan pemerintah secara nasional.
Hingga saat ini, sedangkan jumlah total angka capaian untuk vaksinasi seluruh Provinsi Aceh.
Kita jadwalkan tadi untuk 20 orang, tapi yang datang adalah 16 orang.
Untuk harian dan terus terekap dari awal pelaksanaan vaksinasi di Aceh Tenggara.
Sehingga terkumpullah 1.812 itu vaksin yang tidak terpakai.